Jessy aman gak ya aku tinggal di rumah?
Dia lagi sedih banget mikirin Randy.
Takutnya nanti kabur lagi.
Misi, Pak. Pak, ini sepatunya udah saya semir.
Oke, makasih ya.
Jessy udah bangun belum?
Belum, Pak. Non Jessy tidur nyenyak kok, Pak, semalam.
Sepertinya aman kalau saya.
Mama kamu jadi datang kan ya?
Mama katanya nggak enak badan jadi nggak bisa datang.
Palingan besok aku coba jengukin dia.
Oh ya, kamu jangan lupa ya.
Bawa makanan kesukaan mama kamu.
Pasti senang dia.
Udah jam segini.
Catherine mana ya?
Kamu nggak taruh di meja aja?
Aku terlambat soalnya tadi aku sama Mas Randy.
Kok pakai repot-repot segala sih?
Makasih ya Ren ya, repot-repot deh.
Selamat ulang tahun ya.
Makasih sekali lagi ya, Ren ya.
Udah baikan sama Randy?
Lagi pula siapa yang berantem, orang kita nggak berantem ya kan?
Kamu seneng, gak berantem.
Itu kan enak dilihat.
Jangan pernah lo sakitin adik gue.
Jangan mainin dia.
Udah, mendingan sekarang kita duduk terus pesen makanan ya.
Pada lapar kan?
So, kita mau makan malam di mana, Pak?
Bosen gak sih, Pak, di sana terus?
Kan enak di sana ada private room.
Tapi gimana kalau kita cari suasana baru?
Kita ke Pandora Cafe aja ya, Pak.
No, kita ke Pandora Cafe ya.
Lo gak mau ngajak adik gue dansa?
Aku
Aku
Aku

Aku.

Aku
Aku
Aku
Aku

Aku
Aku

Kamu kenapa?
Kok nangis? Tadi ada.
Kenzo sama Cat.
Tapi aku tahu. Berarti Adi ngebatalin.
Pengen ngedate sama Catherine.
Udah, ya. Nanti papa yang ngomong.
jangan intensifikasi cukup lama munculima
Aja dulu. Oke, yuk.
Kamu, Di. Tapi kamu hianatin aku.
Aduh, ada Angga dan Michelle lagi.
Mereka pasti ngenalin saya.
Dan mereka akan tahu siapa bapaknya Jessica.
Takutnya mereka nanti akan bilang ke Aldebaran.
Mudah-mudahan papa udah tidur.
Kirain aku papa udah tidur.
Aku kepikiran kamu terus, ini udah lewat jam 10.
Kamu baru pulang.
Tadi soalnya taksi online-nya itu.
Bannya sempat pecah.
Jadi aku nungguin dulu.
Itu tadi pas di tengah jalan tol, Pak.
Taruh belanjaan dulu di dapur ya.
Bapak kalau mau tidur duluan?
Mama menyembunyikan sesuatu dari aku.
Sudah lama aku nggak ke sini.
Kok malah jadi susah tidur ya?
Sama kamu hari ini, Ros.
Gak ada apa-apa.
Shall we dance?
Mobilmu.
Sure.
Care.
Everything was okay.
Dan gak lama setelah hari itu, Mas.
Kamu pergi meninggalkan aku selamanya.
Kok aku denger kayak ada suara bayi ya?
Kamu sudah melahirkan?
Ini anak gue.
Kenapa aku kepikiran banget ya sama Elsa?
Sampai ke bawah mimpi.
Semoga kamu baik-baik aja ya, Sa.
Mbak harap kita bisa ketemu lagi.
Mbak juga berharap bisa lihat anak kamu.
Mendingan lo cepet-cepet halalin adik gue.
Ya kalau udah halal kan enak tuh.
Setiap hari bisa dansa.
Kan emang benar udah halal kan?
Nah, gitu.
Saya akan usahakan secepatnya.
Ya, gitu dong.
Oh ya udah kalau gitu, Mbak Michelle, bro, saya pamit pulang ya.
Masih ingat kan? Bro.
Ren, makasih banyak udah datang ya. Terus makasih juga kadonya.
Kita jalan ya.
Saya pamit ya. Om istirahat.
Saya sangat mencintai Adi, Bu Dokter.
Tapi setelah saya udah nungguin dia lulus S2 dari luar negeri.
Saya pikir dia kembali dan akan menikah dengan saya.
Tapi saya rasa sikapnya semakin hari berubah, Bu Dokter.
Adi udah gak pengertian lagi kayak dulu. Adi udah berubah.
Dan hari ini saya tahu kenapa Adi berubah.
Itu karena udah ada cewek lain, Bu Dokter.
Nangislah, Jess. Keluarin semua kekhawatiran kamu, kesedihan kamu.
Setelah itu, kamu akan lebih tenang dan kamu bisa tersenyum lagi.
Enggak, Bu Dokter. Saya udah gak akan pernah bisa tersenyum lagi.
Ini terlalu menyakitkan buat saya, Bu.

Aku
Oh.
Atau mungkin Adi berubah karena aku bukan Bella yang dulu lagi ya, Bu.
Aku bukan Bella yang dia tahu lagi yang dia harapkan.
Aku sekarang udah.
Kotor, udah rusak.
Makanya Adi udah jijik sama.
Aku dia.
dia lebih pilih cewek lain karena

kamu minum ini dulu
kamu akan merasa lebih baik

Kamu akan merasa.
kamu peace oh teman
Pak Irfan. Iya, gimana?
Mental anak Bapak sangat terguncang.
Karena dia mengira Adi itu.
Bapak terus support Jessica. Karena.
Sekarang itu yang dia butuhkan.
Beri dia rasa disayang.
Dan itu yang bisa menyembuhkan rasa sakit hatinya saat ini.
Dan Bapak nggak perlu khawatir.
Saya udah beri obat penenang buat Jessica.
Supaya bisa lebih tenang.
Dan bisa tidur malam ini, Pak.
Sama-sama, Pak. Saya permisi dulu, Pak.
Tadi saya sama Jessica.
Hendak pergi untuk makan malam.
Tadi mau saya ajak ke restoran saya.
Tapi nggak jadi.
Tapi akhirnya Pandora Cafe.
Jesse nggak sengaja lihat kamu lagi dansa sama Catherine.
Hancur hatinya dia, Ren.
Hancur semua harapannya dia sama kamu.
Saya nggak tahu sama sekali kalau Bella akan datang ke sana.
Dan yang seperti saya bilang sebelumnya, Om.
Kalau saya ini bukan boneka.
Om jangan mengatur hidup saya.
Jesse juga nggak tahu.
Saya juga nggak tahu kamu ada di Pandora Cafe.
Kalau kamu ada waktu.
Kamu ngobrol sama Jesse.
Jessy gak tahu apa-apa.
Dengan kondisi mentalnya dia yang sekarang.
Dia bener-bener gak tahu apa-apa.
Dia cuma tahu kamu tunangannya dia.
Dan begitu dia ngeliat kamu udah sama Catherine.
Aduh, hancur perasaannya.
Tapi mau sampai kapan kayak gini terus, Om?
Dan suatu hari nanti.
Bella harus terima kalau saya udah bukan tunangannya lagi.
Dan yang membuat pertunangan ini hancur.
Itu om sendiri.
Om yang memisahkan saya sama Bella.
Dan Om yang membawa Bella pergi dari kehidupan saya.
Tanpa ada kabar sedikit pun.
Saya yang bawa Bella pergi dari kamu.
Itu benar, Kak, saya salah.
Tapi kamu harus ingat.
Saya bawa Bella pergi dari kamu itu karena apa?
Dan orang suruhan siapa yang membuat kejadian itu terjadi.
Sulit banget situasi kayak gini.
Om Irfan benar.
Bella hanya korban dari situasi ini.
Tapi mau sampai kapan Bella dibohongin terus kayak gini?
Dan saya pun gak bisa terus terusan deket sama Bella.
Dia yang tersakiti.

jangan jauh jauh minds kerjasama tuhan
Aku
Aku nggak pernah begini sebelumnya.
Tapi aku mau tahu.
Apa ada yang mama sembunyiin dari papa?
Gak ada chat sama telepon yang mencurigakan.
Semua panggilan masuk dan keluar dari HP mama yang dari HP ku dan Andin.
Mungkin aku terlalu berlebihan.
Curiga sama istri aku sendiri.
Untung aku udah hapus chat dan hubungan teleponku dengan Ricky.
Feeling aku benar.
Papa pasti akan cek handphone aku.
Mama terpaksa lakuin ini.
Ini sarapannya ya.
Saya taruh di sini ya.
Baju ibu basah.
Asinya udah keluar ya?
Sampai basah gini ya baju saya.
Itu bagus kok.
Ibu bisa pergi ke ruang bayi.
Buat susuin bayi ibu ya.
Yang sehat ya, Nak.
Kamu harus kuat.
Kamu mau ketemu papa kan?
Begitu ketemu kamu, papa pasti langsung sayang banget sama kamu. Kamu suka sayang.
Daripada aku bolak balik, mending aku langsung nginep aja di Bandung.
2 atau 3 hari ke depan.
Yang terpenting aku nggak akan balik sampai aku ketemu dengan.
Kamu kok udah siapin koper, mau ke mana, sayang?
Mau ke Bandung mau nyari Elsa.
Sebaiknya kalau ke Bandung jangan sendirian.
Kamu kan baru selesai operasi, bahaya no.
Kamu belum safe bawa mobilnya.
Ya, mama kamu bener, no.
Bandung tuh jauh.
Kalau nonstop nyetir itu 2 jam.
Ya udah nanti papa temenin aja.
Ya. Ya, lagi pula mama juga pengen nyari Elsa loh.
Kalau papa sama mama mau ikut, boleh.
Ya udah kalau gitu mama siapin baju buat papa sama mama.
Bentar ya, Pak.
Jessy aman gak ya aku tinggal di rumah?
Dia lagi sedih banget mikirin Randy.
Takutnya nanti kabur lagi.
ini sih pak
Sepatunya udah saya semir.
Jessy udah bangun belum?
Non Jessy tidur nyenyak kok, Pak, semalam.
Sepertinya aman kalau saya tinggal Jesse.
Jaga Jesse, jangan sampai dia keluar rumah seperti waktu itu.
Kunci pintu rumahnya.
Kalau ada apa-apa telepon saya.
Cucu aku sekarang gimana ya kondisinya?
Elsa udah bisa kasih ASI belum ya?
Gak kerasa ya.
Usia kandungan Andin udah 7 bulan.
2 bulan lagi kita nimang cucu baru.
Kamu udah punya cucu kedua, Pa.
Mama terpaksa merahasiakan ini dari kamu.
Mama gak mau Elsa kembali ke lapas sekarang ini.
Semoga Keisha semakin sehat.
Dan semoga Elsa bisa memberikan ASI untuk putrinya.
aku mau pergi
Aku
aku mau pergi
aku mau pergi
Oh iya.
aku mau pergi

Ke sana ya. Iya, Pak. Sampai ketemu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Nino, Pak. Iya. Nino sekarang lagi nyari Elsa di Bandung. Karena menurut Nino, kemungkinan
Besar Elsa masih di Bandung. Mengingat usia kandungan Elsa udah begitu besar kan. Jadi nggak mungkin.
Jauh-jauh. Ya Allah, aku takut. Gimana kalau nanti Nino ketemu Elsa? Nino pasti akan laporkan Elsa.
Dan Elsa akan kembali ke lapas. Dan dia harus meninggalkan bayinya yang prematur.
Pak Bos, Bu Andin. Udah. Udah ada yang datang belum?
Boim. Gimana, Boim? Pak Bos, Bu Bos, Pak Surya dan Bu Sarah sudah datang.
Ya Allah, gimana keadaan Elsa dan bayinya hari ini ya?
Cemas sekali. Semoga mereka baik-baik aja. Sehat-sehat.
Allah, cantiknya kamu, nak. Makasih, Pak. Papa.
Bahagia bisa melihat kamu merayakan 7 bulanan kamu.
Sehat-sehat ya, Ma.
Semalam mama kurang tidur, Din. Mama terus kepikiran Elsa.
Maafin mama ya.
Harusnya hari ini mama bahagia.
harusnya hari ini mama bahagia
Setengah hati mama.
Mama bahagia banget ngeliat kamu hari ini.

Bisa berhenti terus mikirin Elsa.
Aku paham kok.
Aku pun juga mikirin Elsa juga kok.
Malah sampai mimpin Elsa aku.
Aku mimpiin Elsa semalam.
Iya.
Elsa sudah melahirkan.
Andai kamu lihat, pasti kamu mau gendong.
Kamu udah punya keponakan, Din.
Rena udah punya adik. Kita berdoa.
hai rena sudah punya adek
Saya bisa cepat ketemu.
Dan aku yakin Elsa juga akan baik-baik aja kok.
Di mana pun dia berada.
Yaudah kita masuk yuk.
Duduk di dalam aja.
Ini mah tempatnya.
Nanti pertama-tama acara yang dimulai itu pengajian.
Bayi Andin masih sehat di kandungan mamanya.
Sedangkan bayi Elsa.
Bahkan tanpa suaminya.
Bayi Elsa bahkan gak bisa merasakan hangatnya inkubator.
Apa ini karma buat Elsa?
Karena dulu dia sudah begitu jahat ke Andin.
Apakah ini berkah Allah?
Untuk Andin yang sudah bersabar selama ini.
Pak Irfan, apa kabar, Pak?
Saya juga baik, Pak.
Mari Pak, saya antar ke tempat acara.
Peneror yang waktu kita tangkap di Taman Kasuari itu.
Sampai sekarang belum ketangkep ya.
Hebat banget tuh orang.
Pasti dia punya tim yang hebat.
Atau bisa jadi nih.
Bosnya hebat.
Saya boleh tanya sesuatu, Pak?
Perempuan yang bareng sama bapak waktu ke makam itu siapa ya?
Yang waktu di makam karena.
Saya sempat melihat perempuan keluar dari mobil Pak Irfan.
Rupanya Riza lihat saya waktu ke makam sama Jessica.
Bukan putrinya, Pak.
Putri saya beda lagi.
putri saya beda lagi
Aduh baik, sehat ya?
Makasih loh Om udah mau datang ke sini.
Pasti datang lah dengan senang hati.
Ini kan acara penting kamu.